Nanti lah, kalau itu nanti. Yang masalah RDP nanti teman-teman wartawan silakan datang ke sana.
Oke, ada ya. Jangan lupa.
Perkembangan dari perkara ini bahwa tim Jampidsus Kejaksaan Agung telah melakukan penyitaan terhadap 32 aset. 18 aset.
Ada di Jakarta, 12 aset ada di Riau, dan 2 aset ada di Bali.
Dan terakhir kita menyita hotel di Bali.
Mudah-mudahan besok kita jadwalkan yang bersangkutan tersangka SD akan diperiksa sebagai tersangka.
Lanjutan dari pemeriksaan sebelumnya.
Kalau untuk Sakit kan dijadwalkan ke KPK juga Pak hari Jumat. Nah itu jadwalnya kapan Pak?
Nanti kita koordinasi sama teman-teman tim penyidik dari KPK.
Kita berikan akses luas-luasnya kepada tim penyidik dari KPK untuk kerjasama kolaborasi.
Melakukan penyelesaian perkara ini.